Hingga hari terakhir pendaftaran partai politik peserta pemilu 2019 pada 16 Oktober 2017, tercatat 27 partai sudah mendaftar.
Dokumen 10 partai sudah dinyatakan lengkap.
Setelah membuka pendaftaran partai politik peserta pemilu legislatif 2019 selama 14 hari.
Sejak 3 sampai 16 Oktober, KPU resmi menutup pendaftaran.
Pada hari terakhir pendaftaran, Komisi Pemilihan Umum mencatat 27 partai politik mendaftar sebagai peserta.
Dari 27 partai politik yang terdaftar, 10 partai politik sudah diperiksa dan dokumennya dinyatakan lengkap.
Sementara itu, KPU akan melanjutkan pemeriksaan 17 partai lainnya hingga 17 Oktober.
Dan diberi waktu 1 kali 24 jam untuk melengkapi dokumen.
KPU sudah mengambil kebijakan bagi partai politik yang statusnya sudah mendaftar ke KPU dan situasinya sedang dalam proses.
Pemeriksaan kelengkapan dokumen itu.
Kita lanjutkan sampai dengan.
1 kali 24 jam.

Sehingga kemudian pemenuhan kelengkapan dokumen persyaratan.
Itu dilakukan maksimal adalah tanggal 17 Oktober besok jam
24 WIB untuk yang di tingkat DPP ke KPU Pusat. Dan berikut partai politik yang telah mendaftar.
kpu sudah menerima pemeriksaan tujuh belas partai politik yang terdaftar
Pusat. Selamat siang, Ivaren, sudah ada 27 parpol yang mendaftar hingga masa pendaftaran.
Berakhir semalam. Apakah semua partai yang namanya sudah cukup dikenal oleh masyarakat ini?
Seluruhnya sudah melakukan pendaftaran.
Ya, Punce, selamat siang.
Memang dari tanggal 3 Oktober hingga batasnya Senin.
Kemarin tanggal 16 Oktober pukul 24.00 KPU membuka pendaftaran.
Untuk calon peserta pemilu 2024.
Dan sampai Senin kemarin hanya tercatat 27 partai.
Yang mendaftar sebagai peserta pemilu 2019.
Untuk 27 partai tersebut merupakan partai-partai yang sudah cukup kita kenal.
Sebagai warga Indonesia.
Di antaranya adalah Partai Golkar, Partai Demokrat, dan Partai Gerindra.
Dan berbagai partai lainnya.
Dan memang Punce, untuk partai-partai yang terdaftar di Kementerian Hukum dan HAM.
Sementara ada 31 partai yang sudah mendaftarkan angkanya di Sipol.
Atau di sistem informasi partai politik.
Tapi hanya ada 20.
dua puluh tujuh partai akhirnya yang sampai kemarin batas pendaftaran terakhir
Mendaftar sebagai peserta pemilu 2024.
Nah, dari 27 partai politik yang mendaftar sebagai peserta pemilu 2019.
Hanya ada 10 partai yang datanya sudah lengkap dan sudah diverifikasi.
Serta telah menerima dokumen berupa bentuk tanda terima dari KPU.
Sementara 17 partai politik lainnya datanya masih belum lengkap.
Untuk itu sampai pada hari ini KPU memberikan toleransi.
Dan kebijakan untuk 17 partai politik ini melengkapi berkas-berkasnya.
Sampai pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi saya sudah mewawancarai Firian Aswi sebagai salah satu komisioner di KPU.
Asis menyatakan bahwa apabila ke-17 partai politik ini belum datang ke KPU,
Dan melengkapi berkas-berkasnya sampai pada pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Maka partai tersebut.
Dinyatakan gugur atau tidak bisa menjadi peserta pemilu 2019 mendatang.
Nah, dari hasil pantauan kami, Pancu, dari pagi pukul 08.00 sampai pada hari ini,
Sudah ada satu partai yang datang ke KPU, yaitu Partai Bulan Bintang.
Dan ada informasi yang kami dapatkan bahwa dari 17 parpol yang belum melengkapi berkasnya,
Sampai hari ini ada dua partai lama.
Dalam hal ini konteksnya partai yang
Sudah pernah menjadi peserta pemilu 2014, yaitu adalah Partai Bulan Bintang dan Partai PKPI.
Sementara 10 partai lainnya adalah partai baru atau partai yang belum pernah mengikuti pemilu 2024.
Nah, Pance, untuk proses verifikasi administrasi ini akan dilaksanakan tertanggal
Tercatat daripada hari ini tanggal 17 Oktober hingga tanggal 15 November mendatang.
Ada partai politik yang masih perlu melakukan revisi.
Nanti revisi akan dilaksanakan pada tanggal 18 November hingga 1 Desember.
Sementara tanggal 12 sampai 15 Desember KPU akan mengumumkan hasil revisi tersebut.
Setelah itu pihak KPU akan melaksanakan verifikasi faktual pada tanggal 15 sampai 4 Januari.
Verifikasi faktual ini akan dilaksanakan untuk mengecek data-data yang ada di lapangan.
Apakah sesuai atau tidak.
Namun untuk partai lama yang sudah sebelumnya mengikuti pemilu 2004.
Nanti KPU hanya akan mengecek melakukan verifikasi faktual di daerah pemekaran.
Yaitu di Provinsi Kalimantan Utara.
Sementara untuk partai-partai baru akan dilaksanakan verifikasi total.
Dan nantinya untuk pihak KPU sendiri dari hasil semua revisi pada tanggal 17 Februari akan ditetapkan.
siapa saja peserta yang akan melakukan revisi akan dilaksanakan
Serta pemilu 2019 yang nantinya akan diumumkan pada 20 Februari.
Mendatang setelah KPU melaksanakan proses pencabutan undian. Panca.
Oke baik, terima kasih Ivarlel Sumirah langsung dari gedung KPU Jakarta.